Untuk mengurangi mobilitas masyarakat, Pemkot Semarang, Jawa Tengah menutup jalan protokol.
Penutupan sejumlah jalan protokol ini dilakukan pada akhir pekan, yaitu sejak hari ini hingga hari Minggu.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai hal ini sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Skype.
Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi. Pak Hendrar, selamat siang Pak.
Selamat siang, Mbak Frida.
Akses jalan mana saja yang ditutup, Pak Hendrar?
Ya, ada 5 jalur protokol yang menuju Simpang 5 Semarang, yaitu Jalan Pandanaran, Gajah Mada, Jalan Ahmad Yani, Jalan Pahlawan, dan Ahmad Dahlan yang sudah seminggu ini kita tutup dari sore jam 6 sampai jam 6 pagi.
Tapi khusus Sabtu Minggu, kelima ruas jalan itu akan kita tutup selama 24 jam.
Sejauh ini pelaksanaannya seperti apa?
Apakah berjalan dengan lancar dan sesuai dengan harapan?
Evaluasi dari Minggu malam sampai tadi malam semuanya alhamdulillah berjalan baik.
Artinya masyarakat mematuhi dan tidak ada gejolak terhadap penutupan tersebut.
Dan ini sangat mengurangi mobilitas masyarakat yang kita evaluasi 2 minggu yang lalu.
Masih banyak warga Semarang yang pada malam hari masih nongkrong-nongkrong di daerah Simpang Lima.
Jadi insya Allah ini akan kita pertahankan sampai seminggu lagi.
Kalau kemudian masih ditemukan warga yang masih nongkrong-nongkrong seperti yang Pak Hendrar katakan,
Seperti apa Pak tindakan yang dilakukan oleh petugas terhadap mereka?
Ada satuan tugas kami yang di lapangan yang dikomandoni camat, lurah, kerjasama dengan Polsek, Ramil, serta Babin Babin Kamtibmas.
Yang mereka sudah mulai masuk kampung-kampung.
Toa yang dengan membawa toa dan menyampaikan kepada masyarakat yang masih kumpul-kumpul untuk segera pulang ke rumah.
Termasuk yang mereka lagi makan di warung atau makan di PKL, mereka diminta untuk membawa pulang makanannya atau take away.
Baik, kemudian Pak Hendrar, sebenarnya di mana saja titik keramaian di kota Semarang itu?
Kalau saat ini saya rasa sebagian besar sudah menyadari terkait program untuk tetap bertahan di rumah.
Tapi memang kita masih memperbolehkan untuk aktivitas yang dirasa penting.
Misalnya para ojek online atau rekan-rekan yang memang masih bekerja pada pagi hari.
Kita ada permakluman-permakluman.
Cuman kalau di tempat terbuka.
Ada sekelompok orang yang lebih dari 4 orang, 5 orang, biasanya oleh petugas diminta untuk mereka membubarkan diri.
Kemudian apakah ada pembatasan akses, Pak, dari dan keluar Kota Semarang?
Sampai sejauh ini Mbak Frida, hal itu belum kita lakukan.
Kami memang selama seminggu ini ada informasi dari Pak Gubernur untuk memantau.
Arus mudik dari daerah Jakarta yang menuju Jawa Tengah, tepatnya Semarang.
Dan kami terus lakukan pemantauan orang-orang tersebut.
Ada yang memang kemudian tinggal stay di Semarang.
Maka yang bersangkutan termasuk di dalam ODP atau orang dalam pantauan.
Yang setiap hari dicek oleh para petugas dari Puskesmas dan kawan-kawan dari Kamil dan Polsek.
Ya, Pak Hendrar, mengenai data terkait jumlah ODP.
Ataupun pasien yang positif corona.
Update terakhir Pak untuk Kota Semarang seperti apa?
Update terakhir hari ini 53 orang positif corona, di mana
Yang 40 adalah warga Semarang, 13 dari luar Semarang yang dirawat di Rumah Sakit Semarang.
Ada 12 yang meninggal dunia, 10 warga Semarang dan 2 dari luar kota Semarang.
Untuk PDP-nya yang di Rumah Sakit Semarang ada 100.
Kemudian ODP yang masih terus dilakukan ada 1.533 orang.
Baik, para ODP ini apakah mereka melakukan karantina mandiri dan apakah diawasi oleh petugas dari Pemkot Semarang?
Ya, diharapkan mereka melakukan karantina di rumah masing-masing dan kawan-kawan yang ada di satuan tugas.
Lurah, Camat, serta dari Babin Bambit Katimas, serta Puskesmas.
Setiap hari mereka ngecek ke teman-teman ODP tersebut.
Apabila memang dimungkinkan, tidak dimungkinkan rumah mereka untuk karantina.
Kami siapkan balai diklat dan juga aula rumah dinas yang sudah kita desain sedemikian rupa.
Untuk kawan-kawan yang masuk dalam kategori ODP.
Nah, Pak Hendrar, untuk mengantisipasi musim mudik nanti, apakah yang sudah dipersiapkan oleh Pemkot Semarang?
Ya, kami terus berkoordinasi.
Koordinasi dengan kawan-kawan dari Forkompimda, termasuk juga berkomunikasi dengan Bapak Gubernur.
Untuk menyampaikan sebuah pandangan bahwa arus mudik ini harus dicermati secara serius.
Artinya kalau memang masih dimungkinkan mudik, perlu ada sebuah pendataan dimulai dari tempat mereka mudik.
Misalnya dari Jakarta, itu harus diberikan pengisian data yang jelas, kemudian dari pengisian itu.
Di masing-masing daerah harus dikumpulkan kepada kawan-kawan di daerah.
Untuk kemudian bisa menjadi database pemantauan kita selama di Semarang maupun di tempat mereka tinggal ini, mereka ada di mana.
Itu akan memungkinkan orang tersebut kita bisa pantau selama kurun waktu 14 hari.
Jadi tidak perlu disiapkan karantina yang luas.
Tapi dalam pandangan saya, barangkali memang ada dimungkinkan mudik itu bisa ditunda.
Itu akan menjadi lebih baik.
Sekali, terutama untuk memutus mata rantai COVID-19.
Baik, terima kasih Pak Hendrar Prihadi atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Selamat siang, Pak.
Mbak Frida.
Ya, terima kasih.